Mengantisipasi cuaca panas ekstrim di Mekah, Arab Saudi.
PPIH Embarkasi Solo, Jawa Tengah.
Membagikan paket alat pelindung diri kepada jemaah haji sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Petugas PPIH Embarkasi Solo membagikan paket APD kepada jemaah haji.
Saat mulai masuk di Asrama Haji Donohudan, Boyolali, Jawa Tengah.
PPIH Embarkasi Solo membagikan paket APD bagi jemaah haji.
Untuk menghadapi cuaca panas ekstrim.